KPK menyarankan Kementerian Hukum dan HAM melakukan pemeriksaan internal soal dugaan sel palsu Setya Novanto dan Nazaruddin di Lapas Sukamiskin.
Dilansir detik.com, Kabiro Humas KPK Febri Diansyah menyatakan persoalan tersebut harus menjadi perhatian Kemenkumham.
Hal itu agar tidak menimbulkan kesan upaya perbaikan yang tidak serius.
Sebelumnya dalam sidak Dirjen Pas yang diikuti Najwa Shihab dan tim Mata Najwa.
Sel Novanto dan Nazaruddin terlihat berbeda dengan sel sejumlah napi korupsi lain karena sel keduanya tampak sederhana.
Ada pula hal-hal mencurigakan seperti parfum wanita di sel Novanto dan sel Nazaruddin yang diduga pindah.
Menkumham Yasonna Laoly dalam tayangan Mata Najwa kemudian memastikan bahwa keduanya menempati sel palsu.